Kehadiran teknologi blockchain memunculkan tren NFT atau non-fungible token sebagai aset digital baru yang hadir di tengah masyarakat.
Hal ini memberikan keuntungan yang bervariasi mulai dari jutaan hingga miliaran rupiah.
Jika tak berhati-hati, NFT juga memiliki segudang sisi negatif.
Salah satunya adalah penipuan.
Apa saja tipsnya?
Produser lapangan CNN Indonesia Ausi Riondolu bersama dengan kreator dan kolektor NFT akan berbagi tipsnya kepada Anda.
Di zaman revolusi teknologi 4.0, menghasilkan uang dari rumah bukan menjadi hal yang aneh untuk dilakukan.
Salah satunya dengan fenomena NFT atau non fungible token.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan salah satu kolektor NFT yang sering melakukan transaksi di NFT.
Nah, salah satunya adalah Dito Sitompul.
Penasaran nih sebenarnya apa yang membuat Mas Dito ini melakukan transaksi lewat NFT atau menjadi kolektor gitu.
Nah, ini kalau kita lihat-lihat orang kan masih banyak yang awam soal NFT.
Apa sih yang menjadi kesenangan buat Mas Dito untuk melakukan untuk sebagai kolektor di NFT?
Mungkin kalau gue secara pribadi sih, kalau saya melihatnya NFT it's the future thing yang jelas kan.
Saya jujur juga sebagai kolektor lukisan.
Cuman saya melihat kalau di NFT ini hak kepemilikannya itu jelas.
Karena sudah tercatat dengan jelas di blockchain.
Jadi nggak bisa itu ada penipuan, pemalsuan.
Kan banyak banget kalau kita lihat lukisan-lukisan di luar yang dibikin, dipalsuin apa segala macam.
Karena tidak diketahui nih identitas dari lukisan itu apakah asli atau benar.
Nah, sedangkan di blockchain ini semua terdaftar kan.
Selama ini udah bertransaksi berapa gambar, Mas Dito?
Untuk gambar atau musik atau apa yang dibeli di NFT?
Saya kebanyakan sih gambar ya, kurang lebih ada 30 lah, 30.
Kebetulan kan juga ada beberapa project emang yang dari Indonesia yang saya support sih.
Jadi ada kayak Avarik, terus ada kemarin SOS, ada juga Karafuru yang kemarin hits banget tuh.
Kemarin sih Karafuru ya benar-benar booming banget.
Berarti mendukung karya anak bangsa juga gitu ya.
Nah, tapi kalau kita tanyakan kegunaannya, selain orisinalitas.
Apa yang menjadi kegunaan jika salah satu barang sudah dibeli di NFT?
Gambar lah, let's say.
Apa yang bisa menjual dari situ?
Iya, mungkin kalau dari mindset misalnya kita mau cari dalam tanda kutip nih cepat untung ya.
Kita pasti belinya kan pada saat proses minting.
Proses minting tuh di awal.
Jadi sebelum dia keluar secara publik, dia akan memberikan whitelist kepada orang-orang yang emang udah sering di Discord.
Jadi selama emang orang ini bisa nyemplung di dalam Discordnya, maka mereka punya hak untuk memberi lebih awal.
Nah, dari situ biasanya orang belinya kan dengan harga yang lebih murah dibandingkan dengan public sale. Peningkatan tren NFT di Indonesia.
Menimbulkan sejumlah celah modus penipuan yang
Saat pembuat proyek melakukan.
Penjualan aset kripto.
Sehingga nilai aset yang dimiliki investor tersebut.
Menjadi tak berharga.
Mereka juga startup.
Dan mereka emang awalnya tuh menjual token.
Dan berusaha menuju ke NFT gitu.
Waktu itu saya juga emang kerja sama dengan mereka.
Dengan untuk kebutuhan marketingnya.
Dan NFT-nya gitu.
Lalu setelah kayak nggak.
Setelah kita nggak berhubungan beberapa lama.
Harga koinnya tuh jatuh.
Dan itu kelihatan kayak rug pull. Dan
Dan community-nya juga udah nggak hidup.
Link-link di website juga udah nggak nyala gitu-gitu.
Jadi itu udah ketahuan rug pull sih. Ya untuk.
Untuk mempelajari lebih lanjut tentang proyeknya dan.
Dan jangan mau dibayar dengan koinnya atau tokennya gitu.
Tapi emang dengan mata uang biasa aja.
Dan kalau bisa ya selalu itu.
Kalau misalnya tentang pembayaran.
Invoice di depan gitu gitulah.
Jadi pastikan kita nggak tertipu juga.
Nicholas Yuda menyebut.
Tren NFT yang cukup masif di masyarakat.
Menyebabkan celah modus penipuan.
Yang sering terjadi seperti rug pull dan scamming.
Beberapa tips penting yang wajib diperhatikan masyarakat.
Agar dapat bertransaksi secara aman di NFT.
Seperti melakukan riset soal karya digital dan kreator.
Yang memiliki reputasi baik sebelum membeli.
Menjaga kerahasiaan password di marketplace.
Mungkin kita pada saat kita mencoba untuk
Kita mesti make sure bahwa itu.
Linknya tuh legit gitu.
Oke deh, kelihatan langsung mint begitu aja.
Karena banyak banget scammer yang mencoba.
Mencari celah seperti itu.
Dengan membuat website-website palsu.
Mungkin hurufnya cuma mirip banget.
And then yang berikutnya.
Kita juga mesti make sure secara security-nya pun.
Cuma kadang-kadang orang suka menyepelekan gitu ya.
Kemudian kalau misalnya di wallet.
Di blockchain sendiri.
Kita kan juga ada semacam yang disebut namanya
Kita harus benar-benar keep it well gitu ya.
Nicholas Yuda menyebutkan.
Potensi investasi karya digital NFT saat ini.
Masih sebatas jual beli karya seni.
Namun bukan tidak mungkin.
Seluruh karya seni yang dibeli di NFT tersebut.
Dapat digunakan secara langsung.
Dalam sebuah konsep kehidupan virtual.
Yang disebutkan sebagai metaverse.
Ausriun Dulu, Robin Kitt, Jakarta.